Presiden Jokowi telah resmi melantik sejumlah pejabat Kabinet Indonesia Maju di Istana Negara Jakarta pada hari ini.
Sejumlah nama yang mengisi jajaran menteri.
Wamendes PDTT sekaligus Ketua Umum Relawan Pro Jokowi atau Projo Budi Arie Setiadi.
Resmi menjabat sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika.
Menggantikan Johnny G Plate yang tersandung kasus dugaan korupsi.
Selanjutnya ada ex Wapemred cnnindonesia.com yang juga staf sus 5 Menteri BUMN.
Nezar Patria yang mengisi posisi Wakil Menteri Komunikasi dan Informatika.
Kemudian ada Rektor Universitas Prof. Dr. Mustopo Paiman Raharjo.
Yang menduduki jabatan Wakil Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal, dan Transmigrasi.
Lalu ada nama Pahala Mansury yang sebelumnya menjabat sebagai Wakil Menteri BUMN.
lalu ada nama pahala mansuri yang sebelumnya menjabat sebagai wakil menteri presiden

Sepeninggal Mahendra Siregar yang saat ini menjadi Ketua Dewan Komisioner OJK.
Selanjutnya ada nama ex-ketua umum Kadin yang juga menjabat Dubes RI untuk Amerika Serikat,
Rosan Roslani yang mengisi posisi Wakil Menteri BUMN.
Lalu ada nama ex Ketua GP Ansor DKI Jakarta Saiful Rahmat yang dilantik sebagai Wakil Menteri Agama.
Kemudian Jokowi juga melantik anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Mereka yaitu mantan Menteri Perumahan Rakyat di era Presiden Susilo Bambang Yudhoyono,
Jan Faridz, dan mantan Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan, Gandhi Sulistianto.